Pakde, siapa yang mau jambu?
Sebab di atas ada manusia pohon tuh, lihat tuh.
Tolongin Pakde turun, Pakde.
Sekarang semuanya turun.
Kalau nggak turun berarti kalian harus.
Kamu kenapa sih kok berhenti mendadak?
Kamu mau buah nggak?
Tuh di atas.
Ikut.
Kok lama banget mereka cari tetangga.
Salah lagi.
Palingan mereka mah nggak ngambil tangganya.
Udah yuk, Kal.
Mister di sini dulu ya.
Kita samperin mereka, oke?
Kenapa ya Sobri bikin begitu?
Ih, kan benar si Sobri malah kelayapan.
Payahlah Sobri sama Indra.
Masa ngambil bolanya nggak tanggung jawab.
Udah kita ambil tangganya.
Apaan mulu kerjaannya?
Itu kuning banget, Indra.
Aduh, sob, aku mau juga kebelet pipis nih, sob.
Ya ampun, Ustaz.
Sobri, jangan bercanda dong.
Ada suara nggak ada orangnya.
Siapa yang nipu saya pakai jambu tuh?
Eh, siapa tuh yang nipu pakai jambu tuh?
Aduh, kalian ngapain di situ?
Bentar lagi nih di situ nih bukan cuma semut.
Ada kadal buntung.
Ada juga tikus sawah.
Ada burung celepuk.
Biar kalian dicemilin tuh mukanya tuh sama burung celepuk tuh.
Ampun, ampun, ampun.
Brr.
Kalian bener-bener ya.
Berani-beraninya kalian nipu Ustadz Musa yang mulia dasar satu dua kali.
Pertama kepala, kedua muka.
Habis kepala, muka, pundak, lutut kaki sekalian gitu.
Kalian bener-bener keterlaluan kalian ya.
Waalaikumsalam Pak De.
Kalau mau jambu mah ngomong.
Ada galah.
Pakde, siapa yang mau jambu? Eh?
Sebab di atas ada manusia pohon tuh, lihat tuh.
Tolongin Pakde turun, Pakde.
Sekarang semuanya turun.
Kalau nggak turun berarti kalian harus nginep di sana.
Kita kan gak bawa kasur, masa iya kita tidur pohon.
Sakit.
Tuh, lihat tuh.
Tidur di sarang sekalian.
Pengen ada kasur sekalian.
AC setengah PK sama kamar mandi dalam tuh.
Kos-kosan dong.
Cepetan turun, cepetan.
Gimana? Gimana Pak turunnya?
Ngapain pakai tangga?
Cari dahan yang paling rendah.
Habis itu lompat.
Pak Ustadz sama Pak De tangkap dari bawah.
Licin lagi sendalnya.
Ya Allah, Sobri.
Makanya turunnya atu-atu.
Sobri, tanahnya empuk ya.
Biasanya enggak kok.
Empuk, empuk, empuk.
Di badan remuk.
Pakde, nggak sengaja.
Serege udah kayak cabe.
Panjang-panjang banget badannya.
Kok motekin cabai sambil senyum-senyum kayak gitu?
Ini masalah yang sesuatu yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, Ustazah.
Kenapa sih, Pak?
Nggak usah malu, Po.
Kita ini kan udah kayak keluarga.
Cerita aja sama saya.
Gitu ya.
Lagi sama ini sama Serege.
Cinta saya udah berat banget tuh kayak donat.
Suka sama seseorang itu wajar.
Tapi nggak boleh berlebihan.
Apalagi Mpo tuh kalau udah ngeliat Mr. Sergei kayaknya pengen deket-deket aja.
Kayak pengen pegang gitu.
Kan nggak boleh, Pok.
Kalau belum mahram itu nggak boleh sentuh-sentuhan.
Ini lap ya.
Masih aja bau.
Udah sering banget dikucek kucek kucek kucek.
Makanya jangan deket-deket.
Kata Ustazah Nurul nggak boleh deket-deket.
Wah, sekarang kamu udah jadi sombong ya.
Dia jadi sombong.
Aduh, aduh, aduh, Indra.
Aku tuh tolak pinggang bukan buat sombong.
Tapi kayak ada yang aneh gitu deh.
Ya iyalah Indra.
Makanya dengerin dari kata Lukman dulu.
Tapi di ketek aku ini kayak ada yang nonjol.
Aduh, aduh, aduh, Indra, Indra.
Lukman, kamu kenapa meringis?
Ya sakit lah, Indra.
Ini jangan-jangan nonjol sakit.
Jangan-jangan ini bisul nih kita aku nih.
Aduh, itu mana sungguh.
Mending kamu buat tidur aja.
Mana tahu besok sembuh.
Yaudah deh, aku tidur aja dulu deh.